Kayaknya mereka punya bisnis yang mencurigakan nih.
Udah lu tenang aja, biar gue yang ngurus.
Gue tuh harus merangkai kata-kata, tau gak?
Lu pikir gampang apa nipu orang? Susah tau nggak?
Ini nggak bisa dibiarin. Kayaknya mereka mau menipu orang.
Ya udah, abang atur deh. Aida bikin makan ya. Ya udah.
Tapi bagaimana caranya ya Allah?
Iya Tante, abis jengukin Medina yang lagi sakit.
Tapi ini aku udah mau pulang kok.
Ya udah, Tante anterin kamu pulang aja.
Gak usah, Tante, ngerepotin.
Ruangan kerja papa aku.
Aku pengen tahu.
Setelah aku liatin hasil karyanya kayak gini,
Bimo bakalan jujur gak ya?
Kalau dia itu sebenarnya adalah badai.
Selama ini Dina beli hasil karya fotoku.
Jadi.
Semua foto ini adalah hasil karyanya Badai.
Walaupun orangnya misterius.
Tapi yang ada di bayangan aku.
Pasti aslinya dia itu orangnya ganteng.
Dan aku juga yakin.
Dia pasti orangnya romantis banget.
Tapi sayangnya dia nggak mau nunjukin diri.

Aku pasti bisa ketemu sama dia.
Bimo kok gak kepancing sih?
kenapa dia gak jujur kalo dia itu badai
Kalau dia itu badai.
Gara-gara lu juga sih.
Lu gak marahin gue.
Gak ngejar gue waktu itu.
Kita udah pegang tuh duit 1 miliar, tau nggak?
Duit apaan ya?
Kayaknya mereka punya bisnis yang mencurigakan nih.
Udah lu tenang aja.
Biar gue yang ngurus.
Gue tuh harus merangkai kata-kata, tau gak?
Susah tau nggak?
Ini nggak bisa dibiarin.
Kayaknya mereka mau menipu orang.
Abang atur deh.
Aida bikin makan ya.
Ya udah lu bikinin dah.
Kalian bicarain uang 1 miliar.
Kenapa jadi kaget?
Jawab pertanyaan Ibu.
Apa Bang Kohar tuh ini.
Terus mau jual.
Tanah tuh yang berhektar-hektar gitu.
Nah, untungnya 1 M, ya kan, Bang?
Iya, Bu, bener.
Jadi ibu doain aja.
Semoga Bang Kohar tuh.
Ada untungnya 1 M gitu.
Ya, mudah-mudahan aja bener ya.
Tapi kalian ingat berdua ya.
Ibu gak akan pernah redho dunia akhirat.
Kalau kalian menipu orang.
Iya, enggak nipu.
Ibu mau ke mana?
Ibu ada urusan.
Memang kalian aja yang punya urusan.
Aku nggak boleh gagal lagi untuk meneror mereka.
Aku gak akan rela melihat mereka berbahagia.
Aku akan cari cara.
Supaya Mas Bram terus mengingatku.
Dan aku akan buat Ayu.
segera mengetahui kejadiannya
Kejadian yang sebenarnya.
Ini gelang dibuat khusus, Bu.
Tidak dijual di toko emas biasa.
Saya rasa Ibu juga sulit mendapatkan.
Jenis gelang bayi seperti ini.
Oh gitu ya, Pak.
Ya sudahlah kalau begitu.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Ya, sama-sama, Ibu.
Sepertinya aku akan sulit menemukan toko emas.
Yang menjual gelang ini.
Apa yang harus aku lakukan ya?
Untuk menemukan orang tua kandung Meka.
Lepasin. Lepasin.
eh pak sit
Itu tak? Astagfirullahaladzim.
Melawan lu. Ampun, Bang, ampun.